Petugas Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat menetapkan 13 tersangka dalam kasus penipuan, penggelapan, dan pemalsuan dokumen yang merugikan sebuah bank perkreditan rakyat di Jawa Barat.
Selain memalsukan sertifikat guru, anggota sindikat pemalsu dokumen ini juga sengaja menggadaikan sertifikat guru palsu tersebut dan merugikan bank hingga mencapai 36 miliar rupiah.
Sehari setelah menggelar penggerebekan di sebuah rumah yang dijadikan lokasi pembuatan berbagai jenis dokumen palsu di kawasan Tambora, Jakarta Barat.
Petugas Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Barat Rabu siang telah menetapkan 13 orang tersangka dalam kasus pembuatan berbagai dokumen palsu yang merugikan sebuah bank perkreditan rakyat di Jawa Barat hingga mencapai 36 miliar rupiah.
Ke-13 tersangka tersebut masing-masing berperan sebagai pencari konsumen yang akan
Buat dokumen palsu, koordinator yang mengumpulkan para guru untuk membuat surat sertifikasi palsu, serta oknum dari Bank Perkreditan Rakyat.
Kasus penipuan, penggelapan, serta pemalsuan dokumen ini terungkap menyusul adanya laporan dari pimpinan Bank Perkreditan Rakyat yang telah mengalami kebocoran anggaran sebesar 36 miliar rupiah.
Kebocoran anggaran hingga mencapai 36 miliar tersebut berasal dari surat agunan sertifikasi guru yang menggunakan dokumen palsu.
Dari setiap sertifikat yang digadaikan,
Sebesar 80 juta rupiah, 16 juta atau 20% di antaranya diserahkan pelaku kepada guru pemilik sertifikat.
Sementara 64 juta lainnya dibagikan secara merata di antara anggota sindikat.
Kabid Humas Polda Jawa Barat Yusri Yunus mengaku hingga kini tercatat sebanyak 345 guru yang telah menggadaikan sertifikasi guru palsunya.
Sampai dengan saat sekarang ini kita jadikan saksi, ya, kita jadikan saksi nanti akan.
Kita gelarkan lagi untuk sampai batas mana keterlibatan masing-masing guru.
Kita mulai dari niat dan cukup tidak dua barang bukti untuk bisa menjerat di pasal 5556 kepada guru-guru tersebut.
Ini masih kita coba pelajari semuanya.
Tidak hanya membuat surat sertifikasi guru palsu, sindikat tersebut juga membuat dokumen palsu lainnya.
Mulai dari ijazah SD hingga perguruan tinggi di seluruh Indonesia, surat kelakuan baik kepolisian, KTP elektronik,
akta kelahiran, hingga dokumen sertifikat tanah palsu.
Hingga kini, Direskrimum Polda Jawa Barat masih terus melakukan pengembangan terkait kasus pembuatan dokumen palsu.
Yang telah berlangsung sejak 5 tahun terakhir tersebut.
Freddy Bangun, Bandung.